Sepekan terakhir, Amerika Serikat digegerkan dengan keberadaan balon pengintai milik Tiongkok yang berkeliling ke wilayah-wilayah penting Amerika.
Presiden Amerika Serikat Joe Biden akhirnya memerintahkan tentara Amerika Serikat untuk menembak balon tersebut.
Sejumlah pihak mengkritik lambatnya pemerintah Biden untuk menembak jatuh balon mata-mata tersebut.
Pasukan militer Amerika Serikat menembak balon pengintai yang diduga milik Tiongkok di wilayah Carolina Selatan pada Sabtu waktu setempat.
Keputusan ini akhirnya diambil setelah seminggu balon mata-mata ini pertama kali terlihat di langit dan menghebohkan warga Amerika Serikat.
Seorang pejabat militer AS mengatakan bahwa puing-puing balon tersebut tersebar di lautan sejauh 11 km.
Beberapa kapal laut juga bersiaga di lokasi.
ketika saya diberitakan tentang balon saya mengarahkan pentagon untuk menembaknya pada bulan maret secepat mungkin
Menunda menembak jatuh balon tersebut untuk menyelamatkan rencana perjalanan diplomatik.
Menteri Pertahanan AS Antony Blinken ke Tiongkok yang akhirnya ditunda karena insiden balon ini. Sementara itu, Tiongkok menyangkal bahwa balon tersebut.
Tersebut adalah alat pengintai. Beijing menegaskan balon udara itu adalah alat penelitian sipil untuk penelitian terkait meteorologi yang tidak sengaja terbang ke Amerika Serikat dan menilai tindakan.